Mie instan kini juga bisa naik kelas.
Buktinya mie instan bisa dikemas dengan unik dan kreatif oleh para pemilik warung.
Seperti apa inovasi menu berbahan dasar mie instan tersebut?
Simak liputan berikut ini.
Bagi Anda pecinta mie instan yang mungkin sudah bosan dengan variasi menu yang itu-itu aja,
Kini, beberapa kafe sudah menyediakan beberapa menu berbasis mie instan yang unik dan kreatif.
Mulai dari lada hitam, carbonara hingga mie tradisional dengan bumbu spesial.
Ini baru tiga dari banyaknya menu unik yang ditawarkan di warung dengan menu utama berbasis mie instan.
Bumbu menu yang berbahan dasar mie instan ini menggunakan bahan olahan sendiri sehingga rasanya sangat bervariasi.
Si ownernya memang sering apa?
Jalan-jalan wisata kuliner gitu sih.
Jadi sambil nyari ide-ide baru buat menu baru lagi gitu.
Di sini bahannya ada ham, ada jamur juga, dan akhirnya ditaruh saus carbonara dan ditaburkan keju.
Jadi jika Anda adalah penggemar mie instan dan juga pasta, maka jelas ini adalah menu yang wajib untuk Anda coba.
Harganya juga terbilang murah, yakni dari Rp18.000 hingga Rp22.000.
Inilah yang menjadi alasan kenapa pengunjung.
Akhirnya tertarik untuk makan di sini.
Di hari libur, jumlah pengunjung bahkan pernah mencapai 1.000 orang.
Sementara omset penjualan mencapai 20 hingga 30 juta rupiah per hari untuk setiap outlet.
Indomie di situ bervariasi kan.
Nggak kayak di rumah tuh cuma paling cuma pakai telur doang atau ya cuma pakai keju.
Kalau di sini tuh banyak pilihannya.
Tadi ada teman saya mesennya carbonara gitu-gitu.
Pemilik kafe mengkreasikan menu baru agar pelanggan dapat terus merasakan variasi olahan baru mereka.
Bagi Anda yang penasaran, inilah waktunya untuk Anda mencoba.
Joy Citradewi, Jakarta.